Pak, makasih ya.
Kok kayak deket suaranya?
Udah, Mama jangan nangis lagi ya.
Mama harus percaya sama aku.
Aku cuma butuh Riri, Ma.
Riri itu adalah pembawa keajaiban untuk aku.
Jadi aku mohon sama mama.
Bawa aku pulang ke Jakarta.
Antarkan aku sama Riri.
Untuk saat ini bangsal kami sedang full.
Jadi untuk sementara waktu.
Anak Bapak bisa dirawat di UGD dulu.
Masa nggak ada satupun yang kosong?
Bisa dirawat di bangsal rawat.
Saya nggak mau anak saya di UGD.
Tapi ini bukan masalah harga.
Tapi memang benar bangsal kami sedang full.
Nanti dirawat di UGD.
Nanti juga di sini ada dokter yang bisa melayani.
Saya nggak mau anak saya dirawat di UGD.
Pak, maaf.
Maaf kalau saya ikut campur ya.
Tapi kalau memang Bapak nggak mau nunggu.
Bapak bisa cari rumah sakit lain kok.
Mas Arman, kamu ngapain di sini?
Jangan ganggu aku lagi kerja.
Aku gak suka kamu dibentak sama dia.
Rumah sakit macam apa ini?
Kalian berani mengusir pasien.
Iya Pak, kami mengerti.
Sabar, Pak, sabar.
Saya sudah sabar, Pak.
Maaf Mas, ada masalah apa ini?
Saya di sini minta kamar.
Tapi nggak dikasih sama mbak ini.
Malah saya diusir.
Dan disuruh mencari.
dan disuruh menjaga saya
dan disuruh menjaga saya
Saya.
mencari rumah sakit yang lain
Pak.
Saya akan beberkan ini ke media.
Supaya masyarakat tahu.
Segera saya akan carikan kamar lain, Pak.
Sabar ya, Pak, ya. Tunggu ya.
Nggak usah, Pak. Saya bisa mencari rumah sakit yang lain.
Ikut ke ruangan.
Sekarang reputasi rumah sakit ini kita pertaruhkan.
Kalau mereka benar-benar melaporkan pada media.
Dan menjatuhkan nama baik rumah sakit ini.
Kamu saya pecat.
Dan atas kejadian ini.
Saya berikan kamu.
Tapi untung bisa ditahan.
Kondisi Andi makin parah, Riz.
Makanya mama butuh catatan medis dia yang terakhir.
Ya udah deh, mah.
Kalau nggak gini aja.
Ntar biar aku cari di rumah aja ya.
Hasil medisnya gimana?
Kayaknya nggak ada di rumah.
Waktu itu dibawa.
Dibawa sama Andi waktu dia keluar rumah.
Coba kamu cari di tempat kosnya dia ya.
Ya udah kalau gitu biar aku ke kosannya Andi aja ntar.
Pokoknya begitu kamu ketemu.
Tolong difotoin terus kamu langsung kirim ke mama ya.
Pak Aris ya?
Pak, mau hujan nih, Pak.
Pak Aris pakai jas hujan dulu ya.
udah nggak usah pak saya buru buru
Udah jalan aja nggak apa-apa.
Yaudah kalau gitu, Pak.
Haris, dia janji mau telepon.
Lowbat lagi.
Aku harus cepet-cepet ke kosannya Andi buat nge-charge.
Pak, makasih ya.
Kok kayak deket suaranya?